Pemerintah Kota Surabaya sudah memutuskan untuk menjalani pembatasan sosial berskala besar atau PSBB transisi sebagai persiapan menuju new normal.
Sejumlah pakar dari berbagai disiplin ilmu mengkhawatirkan kebijakan ini akan memperparah kondisi penularan COVID-19 di Surabaya.
Ancaman yang paling mungkin terjadi di Surabaya adalah meningkatnya angka penularan COVID-19.
Sejumlah pakar melihat prediksi ini bisa diukur dengan kondisi real sebelum memasuki masa transisi.
Epidemiolog Universitas Airlangga Windu Purnomo mengungkapkan tidak satupun syarat yang ditetapkan WHO dan pemerintah sendiri yang berhasil dicapai.
Ia mencontohkan angka penularan masih di kisaran 1 bahkan lebih, angka kematian tinggi, kemudian fasilitas kesehatan yang sudah tidak sebanding dengan jumlah pasien.
Di masa pembatasan sosial saja.
Angka penularan masih tinggi, apalagi jika pembatasan dilonggarkan.
Bahaya ini sebenarnya muncul karena kebijakan yang diambil tidak berbasis pada data dan analisa epidemi.
Surabaya merupakan kota dengan angka konfirmasi positif yang paling tinggi di Indonesia.
Per 10 Juni 2020 tercatat ada 3.627 kasus positif COVID-19 dengan angka kematian mencapai 300 atau lebih dari 8%.
Saat ini tempat-tempat hiburan di Surabaya.
Sudah diizinkan untuk buka kembali.